Informasi berikutnya terkait kepolisian daerah Metro Jaya yang memeriksa keluarga dan tetangga pelaku penembakan kantor pusat MUI, Mustafa.
Pemeriksaan selama 5 jam ini untuk mendalami pribadi Mustafa dan juga motif penembakan yang dilakukannya.
Pemeriksaan dilakukan di ruang Tahti Polda Lampung Rabu kemarin pukul 13.00 hingga 18.00 waktu Indonesia Barat.
Hasil pemeriksaan terhadap keluarga dan tetangga Mustafa ini belum dapat disampaikan karena analisa atau dianalisa oleh semua tim yang terlibat.
Penyidik Polda Metro Jaya juga menggeledah rumah Mustafa pada Rabu dini hari.
Dalam penggeledahan ini, anggota Polda Metro Jaya menyita sejumlah dokumen yang tersimpan di lemari kamar.
Polisi juga menyita satu unit telepon seluler dan obat-obatan yang dikonsumsi pelaku.
Jadi kami sekarang didampingi tim Apsifor.
Kami bekerja sama dengan tim Apsifor untuk mendalami bagaimana kepribadian pelaku dan motif dari pelaku kenapa melakukan penembakan tersebut.